Saya mau ngelamar ke Teteh.
Saya mau ngelamar ke Teteh jadi supir.
Kan kamu udah kerja di keluarga saya jadi supir.
Saya udah gak diperluin lagi.
Keputusan Papi dibatalin.
Kamu masih kerja.
Kan saya udah bilang barusan sama kamu.
Saya kira kamu ke sini bukan sekarang.
Kamu ke sini ada apa?
Mau nengok anak Yuyun yang sakit?
Tapi udah, sekarang mau pulang.
Baru lumayan, Bos.
Ini teh saya sudah berusaha.
Mungkin masalah wajah.
Wajah saya kenapa, Bos?
Kamu perlu operasi plastik.
Muslihat sudah tahu gerakan kita.
Hanya ada dua pilihan.
Bermain lebih cantik.
Atau sekalian perang.
Jangan yang kedua, Bos.
Kang Mus masih kuat.
Yang di pasar sudah sempat berantakan.
Tapi sekarang kelihatannya solid lagi, Bos.
Kang Mus sempat ke pasar.
Panasnya sudah turun.
Sudah ada yang merhatiin, Kang.
Waktu saya ke sana.
Dik dik sudah ada di sana.
Saya kira cuma saya aja yang suka sama Yuyun.
Sama kamu juga.
Saya kira dia nggak ada niat sama Yuyun.
Dia kan deket sama pembantunya Kang Bahar.
Amin kok pakai baju dinas lagi?
Teh Kinanti mau minta diantar.
Amin nanti sekalian ngelamar kerja aja jadi supir Teh Kinanti.
Ide bagus tuh.
Pi, Kinanti pergi dulu ya.
Kamu ke sini tapi seharian di luar.
Temenin kakek.
Asma mau pergi dulu. Kasian lo kakek sendirian.
Kakek yuk.

Dik sudah gak deket lagi sama pembantunya Kang Bahar.
Makanya sekarang saya deketin.
Ya, terima kasih.
Ngomong-ngomong, udah lama kerja di sini?
Hmm, kalau Amin?
Udah tiga.
Tapi sudah mau berhenti.
Katanya Bapak udah gak perlu supir lagi.
Saya mau ngelamar ke Teteh.
Mau ngelamar saya?
Saya mau ngelamar ke Teteh jadi supir.
Kan kamu udah kerja di keluarga saya jadi supir.
Saya udah gak diperluin lagi.
Keputusan Papi dibatalin.
Kamu masih kerja.
Kan saya udah bilang barusan sama.
Kamu lama di Bandung?
Tapi aku udah ngajuin berhenti kerja di Jakarta.
Mau nyelesain tugas akhir.
Biar beres kuliahnya.
Berarti kamu bakal tinggal di Bandung lagi?
Itu kabar gembira buat aku.
Kemarin penampilan kamu sudah cocok jadi tukang cireng.
Sekarang ganteng lagi.
Jadi mau wiraswasta jualan cireng?
Kayaknya mah nggak jadi.
Setelah saya pikir pikir, wira swasta bukan bidang saya.
Apalagi jualan cireng.
Udah mapan gini.
Buat apa jualan cireng?
Kamu ganti mobil lagi?
Emang ada dua.
Kamu memang hebat.
Ini kenalin teman saya.
Si Saeb ke mana?
Terus pindah ke Jakarta.
Aku ngerasa kehilangan.
Kenapa nggak pernah telepon?
Aku sebenarnya mau ngelupain kamu.
Waktu kita sekantor dulu.
Perasaan aku biasa aja.
Eh, begitu pisah.
Malah keinget terus.
Aku mau ulang pertanyaan aku dulu di sini.
Aku mau jadi pacar kamu.
Kamu mau jadi pacar aku?
Soal papi aku yang udah kamu tahu gimana?
Aku mau pacarin kamu.
Bukan papi kamu.
Kamu tadi dari mana?
Yang tadi kamu tegur.
Itu bekas korban saya sama Junedi.
Tadi saya sembunyi.
Soalnya dia pasti ingat saya.
Itu teman saya.
Uangnya masih ada?
Pasti uangnya banyak.
Dia itu manajer.
Kalau kamu nggak percaya.
Tanya aja sama Junedi.
Apanya yang aneh?
Masa manajer dompetnya minim?
Kalau aku keluar dari pekerjaan aku sekarang.
Begitu tugas saya selesai.
Aku belum tentu bisa balik lagi ke situ.
Cari kerja kan?
Susah, gak mudah.
Tapi kan apa pun keputusan kamu.
Aman sudah punya kerjaan.
Atau tugas akhirnya sama kuliahnya mau cepat selesai?
perlu aku bantuin nggak
bikin tugas akhirnya
aku merasa gila
di negara standards
berfaedah ya kamu datang